Mas, kok ke sini sih?
Ini kan sekolahnya Nathan, bukan sekolahnya Daniel.
Mel, Daniel sekarang sekolah di sini.
Oh, Kak Dina.
Harus gue catet berarti.
Pasti tadi sebelum berangkat ke sekolah.
Papa nyuruh lo buat mata-matain gue kan?
Lagian wajar kan?
Om Ivan tuh gak mau anak gadisnya kenapa-napa.
Bima, papa itu udah terlalu overprotective sama gue.
Lagi pula gue juga bisa jaga diri gue sendiri kok.
Jadi lo tuh gak perlu pakai acara satpamin gue segala.
Udah deh, gue duluan.
Pagi, Neng.
Ya Allah, begitu amat sih muka lo sama gue.
Lu bisa gak sih berhenti sini sama gue?
Jai, gue kasih tau ya.
Lu harusnya ngertiin posisi gue.
Jadi waktu itu tuh gue tuh bener-bener bingung.
Justru kalau posisi lu kayak gitu,
Lu harusnya gentleman.
Bukan ngejelek-jelekin si Nathan di depan bokapnya si Salma.
Serah lu deh ah.
Biasa aja bisa.
Udah deh, udah.
Ini urusan antara manusia dengan manusia.
Jadi makhluk kayak lo itu gak akan ngerti.
Kalau udah urusannya sama Kak Aldo, gue pasti ngerti.
Ngerti, ngerti, ngerti apaan?
Tuh kan Aldo pergi. Lu sih, ah.
Terus salah gua.
Emang salah lo?
Morning, girls. Seneng deh lihat lo kayak gini lagi.
Ya sama gue juga.
Gue udah happy kok.
gue udah dengerin tadi
Tapi.
Ya udah mendingan kok.
Bagus deh kalau gitu.
Gue ikutan senang dengernya.
Gue duluan ya.
Kok bunganya gak dikasih sama lo sih, Beb?
Makasih ya, Kak.
Mas udah move on dari lo, Din.
Gue gak peduli.
Dan gak ada urusan juga kok sama gue.
Yaudah yuk.
Fah, lo kenapa?
Gue lagi kesel sama
Aja ya. Dia tuh dari tadi ngeselin gue banget. Dari tadi pagi.
Karena ada aura negatif yang nempel di kepala lo dan itu berpengaruh ke perilaku lo.
Lo siapa sih?
Kadit, kenalin, ini sepupu aku, namanya Bima.
Dia baru aja pindah ke SMA Garuda.
Oh, salam kenal.
Tapi ingat ya, please, jangan pernah ganggu urusan kita.
Sal, pokoknya lo harus ikut. Ini penting banget.
Sama Kak Budi sama Kak Adit sebentar ya.
Lo langsung ke kelas aja.
Fah, lo tolong anterin Bimo ke kelas gue ya.
Udah denger lu udah.
Tadi ada aura negatif gitu.
Tapi udah hilang.
Apaan sih, Kak?
Lo tau kan?
Jadi gini, Sal.
Orang tuanya Nathan mau ke sini.
Dan si Nathan gak mau kalau orang di sini manggil dia Nathan.
Dia mikir kalau orang-orang di sini manggil Nathan, mungkin kondisi ibunya akan lebih parah.
Terus kita harus ngelakuin apa?
Mas, kok ke sini sih? Ini kan sekolahnya Nathan, bukan sekolahnya Daniel.
Mel, Daniel sekarang sekolah di sini.
Ayo.

Seneng banget lihat sekolah kamu.
Kamu pasti terkenal banget di sini.
Gue nggak sengaja, Ngat.
Kok mereka manggil kamu Nathan sih?
Ini mah, sebelum aku pindah ke sini kan Nathan juga pernah sekolah di sini.
Jadi anak-anak sini suka salah bedain mana Nathan, mana Daniel, Ma.
Namanya juga kembar.
Diam lu ya.
nggak ada yang boleh menindakan hari ini di sekolah
Waktu yang menyerahkan. Garpu.
Tumben si Nathan baju rapi gitu.
Daniel, itu teman-teman kamu?
Ini teman-teman sekolah aku.
Tante senang sekali bisa ketemu sama sahabat-sahabatnya Daniel.
Kalian baik-baik ya berteman.
Daniel, kelas kamu di mana? Mama pengen lihat.
Yang itu mah.
Kacau nih. Pasti Pak Rudi bakalan manggil gua Nathan.
Selamat pagi, Pak, Bu.
Pagi, Pak Rudi.
Pak, kenalin ini orang tua saya. Oh.
Kenalin, ini wali kelas Daniel.
Oh, terima kasih, Pak Rudi.